Ya mereka sih pasti udah gak bisa bersama-sama.
Tapi Raya sendiri kok yang bilang sama gue.
Kalau posisi Mondi itu gak akan pernah tergantikan.
Bahkan dia siap untuk menjomblo sampai kapan pun.
Untuk pertahanin cintanya ke Mondi.
Lo jangan patah semangat begitu.
Mungkin karena dia lagi emosi sesaat aja.
Mana ada ceritanya sih?
Mau cewek ataupun cowok.
Dia mau ngejomblo seumur hidup itu gak mungkin.
Lo jangan patah semangat.
Lo pepetin terus si Raya.
Ya lagian karena gue yakin.
Suatu saat juga Raya pasti nyadar.
Jangan kayak gue.
Gue udah hopeless banget, Jin, sama Mondi.
Cuman gue tahu.
Itu gak mungkin.
Jadi kemungkinan gue buat dapetin Mondi juga.
Malah bisa dibilang nggak ada lah.
Dari mana lu, Ki? Katanya mau langsung sini tadi.
Soalnya gue habis dikibulin sama nyokapnya Bella.
Ya kan kemarin gue sempat ke rumah sakit, Mon.
Niat gue tuh pengen jenguk Bella.
Dan ternyata pas sampai sana tuh.
Gue ketemu nyokap Bella dan mamanya Bella itu.
Bilang kalau Bella itu udah pulang dari rumah sakit.
Dan kemarin pas habis futsal, gue sempet ke sana lagi tuh.
Buat jenguk Bella.
Ternyata sampai sana gue malah diusir.
Kebayang kan kalau lu jadi gue gimana?
Kok nyokapnya Bella gitu ya?
Ya inget kan awal-awal gue deketin Raya juga.
Agak susah ngadepin Abah.
Lo pernah gak sih mikir kalau emang ini semua mungkin.
Udah jalan yang Allah kasih buat lo.
Mungkin emang ini udah jalan terbaik yang Allah kasih buat.
Terus mungkin secara nggak langsung.
Allah mau bilang ke lo kalau.
Bella ini bukan untuk lo.
Cuma kemungkinan ya.
Dan kalau gue boleh ngasih saran nih.
Sekedar saran gue, mending lu lupain Bella deh.
Lo lupain segala-galanya tentang Bella daripada lo sakit hati terus kayak gini ya kan?
Daripada lo paksain terus.
Yang namanya jodoh itu.
Entah besok, lusa, atau kapan pun.
Kalau dia bisa nerima lo apa adanya.
Bisa nerima kekurangan lo, kelebihan lo.
Begitupun kebaliknya.
Ya lo tuh cewek yang bisa terima lo apa adanya juga.
Ya gue sih pengennya bikin Bella bisa nerima gue apa adanya.
Ya kayak gue cinta sama dia.
Gue sih sadar diri emang gak gampang.
Ngeliat foto mesranya si Boy sama si Reva.
Mendingan gue sama si Boy daripada Boy sama Reva.
Ih, gak banget, yang ngeselin banget sih.
Daripada gue sakit hati terus menerus ngeliatin foto yang sok mesra.
Yang gak banget ini.
Mendingan gue musnahin aja.
Keras sama kayak hatinya Reva, keras.
Sim cardnya udah.
Kita ke laut.
Alias udah gue patah-patahin.
Handphonenya lebih baik sekarang.
Itu cewek bener-bener boleh juga fight-nya.
Gue ngerasa penasaran sama lawan gue sampai segininya.
Kalau lo bertiga ngeliat cewek itu.
Kemarin yang fight sama gue.
Penasaran banget sama tuh cewek.
Gue telepon balik kali ya. Nah, halo?
Telepon kamu, hah? Tapi nggak ada yang.
Juga. Oh, iya maaf. Jadi kemarin.
Nah, kamu tahu dong pasti rame banget dan handphone aku selalu di silent.
Terus aku kecapean pulang malam langsung pulang deh ke rumah.
Yang penting kan sekarang aku udah nelfon kamu.
Iya tahu, tapi dari tadi tuh aku pengen ngomong sama kamu, udah keburu bete sekarang.
Iya, maaf. Yaudah, sekarang kamu mau ngobrol apa sama aku?
Ya aku pengen ngomongin masalah pernikahan kita.
Aku pengen ketemu sama orang tua kamu.
Karena aku pengen tahu orang tua kamu itu ngerestuin pernikahan kita apa enggak gitu loh.
Aduh, bahaya nih kalau Kinar sampai ketemuan sama bonyok gue.
Kamu kenapa diem?
Enggak apa-apa, aku cuman lagi mikir aja kapan untuk nemuin kamu sama orang tua aku.
Ya bagus lah. Cuma kamu gak masalah kan sama permintaan aku?
Ya enggak lah.
Calon menantu nggak boleh ketemu sama calon mertua sih?
Harus ketemu dong. Gini, gini, gini.
Nanti aku planningin kapan ketemunya sama mama, oke?
Ya udah kalau gitu. Ya udah ya. Dah, bye bye, love you.